Ya, ada Oculus Rift, Samsung VR, Google Cardboard adalah beberapa produk yang memberikan pengalaman virtual reality atau dunia virtual dimensi baru.
Full dive menjadi pesaing baru dunia virtual, tetapi yang satu ini agak spesial.
Tahu kenapa? Karena pendirinya seorang anak Indonesia yang berkelana di Silicon Valley.
Di sebuah rumah besar nan asri di kawasan Berkeley, California ini, saya kembali bertemu anak Indonesia yang menorehkan prestasi di bidang teknologi.
Giovano Yosep Utomo, anak muda Indonesia yang sudah 5 tahun di Amerika ini berhasil menciptakan aplikasi virtual reality bernama Full Dive.
How are you? Dan itu perusahaan apa dan apa yang Anda ciptakan sebenarnya?
Full Dive itu adalah salah satu perusahaan virtual reality.
Kan orang zaman dulu udah layar TV putih, layar kamera, HDTV.
What's next?
Kita tanpa harus membeli TV yang besar lagi Misalnya, Taruh di ruang tamu kita. Perlu. Misalnya.
Exactly. Misalnya Anda memakai smartphone Anda, bukalah application Full Dive, set, handphone Anda menjadi platform buat entertainment.
Nggak cuma itu, kita bisa juga membuat live streaming, buat 360 live streaming. Jadi Anda diteleport ke dimensi yang lain.
Saya akan mencoba aplikasi ini di telepon pintar saya.
Dua sisi layar yang ada di telepon pintar memang didesain agar sesuai posisi kedua mata kita.
Supaya aplikasi lebih maksimal, kita harus memakai perangkat virtual reality bernama Full Dive Wear.
Masukkan telepon pintar ke device sebagai tampilan layar.
Setelah memakai alat ini, kita akan melihat tampilan yang keluar dari layar telepon pintar.
Untuk memilih menu, kita cukup menggerakkan kepala.
Video yang ingin saya tonton adalah CNN Indonesia Tech News.
Untuk mempermudah, kita pakai metode pencarian lewat suara.
Kemudian pilih video yang kita inginkan, dan kita bisa menikmati virtual reality yang disajikan full time.
Saya bisa lihat diri saya sendiri di layar.

Dengan aplikasi dan device dari Full Dive.

Putro, Berkeley, California, Amerika Serikat.